Pada setia kawan, pada ngejagain gue.
Gue kemarin sempet ngelabrak orang.
Laki gue punya bini lagi atau selingkuhan.
Udah gue jambak-jambak rambutnya.
Saja kurang.
Sekarang siapa yang pelit?
Kan udah ente kantong.
Emang bukan keluarga dari sopir angkut.
Makasih ya.
Aku, Bang.
Nggak usah peluk.
Usah peluk-peluk kenapa sih?
Buat kita-kita juga terima kasih.
dari kita itu semua
Dari
Nah, itu semua. Oh.
Udah nggak usah nangis.
udah gak usah nangis
udah gak usah nangis
udah gak usah nangis

Teh manisnya juga.
Saya kuahnya tambahin ya, Bang.
Kalau aku baksonya aja.
Pakai toge mentah.
Jangan lupa daun bawang, seledri, sama bawang goreng.
Naikinnya dikit aja.
Oke, siap. Tunggu ya, Mbak.
Oke, siap. Buruan, Mas.
Kok bisa akrab sih?
Kemarin dia nolongin gue.
Gue hampir ketabrak.
Di depan rumah gua lah.
Di depan pintu.
Depan rumah lah.
Kirain di depan jalan.
Wulan mah gak capek, Pok.
Ih, kita yang capek dengernya.

kirain di depan rumah gue
Oh. Tapi.
Kok nggak pernah cerita sih?
Ya belum sempet.
Udah tahu dari pagi kita nyariin angkotnya Bang Jamil.

Apa sih, Wul?
Sekarang bahas lemari.
Aneh kamu itu.
Kamari teh artinya kemarin.
Itu teh bahasa Sunda.
Itu artinya, Nuni.
Kok belain mulu-mulu?
Sih? Tadi.
tadi kan aku udah belain pok

Tante.
tante sadam mau belajar
Belajar.
Ganti baju aja dulu.
Sadam kan baru selesai ulangan.
Salim istirahat aja.
Tapi kalau Sadam mau main bola, Tante izinin biar seger.
Nanti malam baru kita belajar.
Tante, saya.
Serius. Sadam boleh kok main bola sama teman-temannya 1 jam aja.
Gak mau.

Nanti saya main bola, tante videoin.
Sadam dilaporin.
Ke Umi.
mana kebaik kok
Neng boleh duduk sini ya.
Neng, gue minta maaf ya.
Gue pernah bilang.
Lo selingkuhan laki gue.
Lo inget kan yang waktu kita ketemu di apotik?
Yang kita sama-sama beli obat.
Ya, laki gua masa begitu.
Grogi ngeliat lu, ya kan? Terus.
Pak, yang punya nama Neneng kan banyak.
Ternyata gue salah.
Iya, Mpok. Neng udah maafin.
Maafin.

Pada setia kawan, pada ngejaga.

Saking setia kawannya nih.
Gue kemarin sempet ngelabrak orang.
Laki gue punya bini.
Dia tuh selingkuhan.
Laki gue nih.
Udah gue jambak-jambak rambutnya.
Gue sambelin mulutnya.
Hmm.
Gue minta cerai.
Kalau untuk yang perempuannya atau ceweknya nih.
Banyak yang punya istri dua.
Ya kalau orang lain sih terserah.
Kalau gue, agak lah ya.
Wulan juga gak mau.
Mau ih. Apalagi.
Mau gak diduain?
Kan?
Aku yang kuahnya loh.
Ini punya Mbak ini dulu.
Kok pesennya dua mangkok?
Nggak tahu nih.
Sebentar.
Ini es tehnya buat siapa aja nih?
Ini punya Mbak ini dulu.
Kok pesennya dua mangkok?
Nggak tahu nih.
Bang, sebentar.
Ini es tehnya buat siapa aja nih?
Soalnya si Neneng belum punya anak juga.
Bantu nyari kagak.
Yang lain udah pada pulang.
Lo baru datang.
Lo minta uang dapur.
Lo kalau mau gila.
Jangan ngajak-ngajak.
terima kasih sebelumnya
Terima kasih sebelumnya, Bos.
Setoran hari ini.